Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan melepas 30 personel Satuan Polisi Pamong Praja wanita ke Hotel Alexis, Jakarta Utara.
Anies mengirim puluhan Satpol PP wanita untuk memastikan semua usaha yang dijalankan grup Alexis telah tutup.
Pelepasan personil Satpol PP ini dilakukan di halaman Pendopo Balai Kota Jalan Medan Merdeka Selatan, Jakarta Pusat.
Anies meminta polisi Pamong Praja dapat memastikan tidak ada kegiatan usaha apa pun di Hotel Alexis.
Selain itu, dalam menegakkan peraturan haruslah dilakukan dengan cara yang benar dan terhormat tanpa perlu menggunakan kekerasan.
Keputusan menuntut Alexis sendiri menurut Anies telah dilakukan dengan proses yang sesuai dengan hukum aturan di DKI Jakarta.
Jadi begini, proses ini proses akhir.
Kita akan bisa menyatakan bahwa tuntas sesudah Satpol PP.
Hadir di sana melakukan pemeriksaan.
Penyelidikan dilakukan Dinas Pariwisata Budaya.
Kemudian setelah itu penutupan dilakukan PM PTSP.
Kemudian memastikan bahwa mereka mentaati.
Kalau dari statement kita sudah dengar kemarin, dan tadi malam kita juga sudah dapat informasi tidak ada kegiatan.
Sekarang petugas Satpol PP hadir ke sana untuk
Secara resmi memasang bahwa tempat ini tanda daftar usaha pariwisatanya sudah dicabut.
Karena itu ada pemberitahuannya.
Kemudian memastikan tidak ada lagi kegiatan usaha pariwisata di sana.